Kapolrestabes Semarang Komisaris Besar Polisi Irwan Anwar.
Dan Komandan Kodim Semarang Letkol Infantri Honi Havana.
Menggelar bedah dan analisa rekaman kamera pengawas atau CCTV.
Terkait kasus penembakan istri anggota TNI, Rina Wulandari.
Pada Senin 18 Juli lalu.
Dari seluruh rekaman CCTV, tim gabungan Polri, TNI,
Mencoba mendalami ciri pelaku yang berjumlah 4 orang.
Dengan berboncengan dua sepeda motor yang semuanya tanpa menggunakan plat nomor.
Dalam rekaman CCTV ini juga terlihat pelaku terus aktif menerima telepon.
Khususnya saat korban keluar dari rumah dengan motornya.
Begitu mendapat informasi korban keluar rumah,
Pelaku langsung bergegas mengikuti korban.
Hingga akhirnya dua pelaku menembak korban.
Saat korban sampai di depan rumah usai menjemput anaknya sekolah.
Menduga tembakannya meleset karena melihat korban yang ditembak tetap berdiri.
Pelaku langsung berputar balik arah kembali mendekati korban.
Dan melontarkan tembakan kembali ke arah perut korban.
Dan langsung kabur sambil melihat korban yang langsung masuk rumahnya.
Hasil analisa CCTV semakin memperkuat dugaan aksi penembakan.
Direncanakan secara matang.
Di mana eksekutor dikendalikan oleh seseorang.
Kemudian pada kesempatan ini kita juga mengimbau para pelaku ini.
Untuk dengan baik-baik, dengan kesadaran diri, dengan kesadaran yang tinggi.
Agar menyerahkan diri ke tim gabungan yang sudah dibentuk.
Dari Kodim, dari Denintel, dari Pomdam.
Itu kita membuat piket untuk menjaga korban.
Sehingga kita jamin keamanannya selama di rumah sakit.
Di rumah keluarga juga ada untuk anak-anaknya juga di.
Untuk anak-anak dan keluarga sudah kita pindahkan.
Kan itu rumah pribadi yang di Jalan Cemara.
Itu sudah dipindahkan di asrama Yonarhano 15.
Jadi kita yakinkan keluarga aman di lingkungan asrama.
Sebelumnya, Rina Wulandari, warga Jalan Cemara Banyumanik, Semarang,
Ditembak orang tak dikenal pada 18 Juli lalu.
Akibat penembakan tersebut,
Wanita 34 tahun yang merupakan istri dari Kopral Muslimin.
Anggota TNI Satuan Arhanud Semarang.
Mengalami luka di bagian perut hingga harus dilarikan ke rumah sakit.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.